Sementara itu, pemirsa, situasi di jalur Gaza akibat konflik Israel dan Palestina mendorong Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia mempersiapkan evakuasi WNI.
Bahkan 10 WNI belum bisa dikeluarkan dari jalur Gaza.
Kementerian Luar Negeri RI melalui jurubicaranya lalu Muhammad Iqbal menyatakan komunikasi dengan ke-10 warga Indonesia dilakukan secara intens.
Namun yang dikhawatirkan adalah soal pasokan makanan, kemudian medical supply yang terhambat masuk ke jalur Gaza.
Karena itu Kemenlu terus melakukan komunikasi dengan Palang Merah Internasional atau ICRC agar Humanity Corridor dibuka.
Serta kekerasan di kedua belah pihak yang bisa menimbulkan korban di pihak sipil dihentikan.
Nah, sementara itu Kemenlu juga menginformasikan bahwa hari ini ada 4 WNI yang telah berhasil dievakuasi dari beberapa titik di Israel.
Jadi fokus Indonesia adalah kepada situasi kemanusiaan.
Semakin banyak korban yang berjatuhan.
Karena itu kita tidak bisa mengadres situasi kemanusiaan ini unless kita menghentikan dulu.
Menghentikan dulu eskalasi kekerasan ini.
Jadi kita harus menghentikan dulu eskalasi kekerasan ini dan memungkinkan kita untuk establish humanitarian corridor.